Dan kemeriahan menyambut Hari Raya Idul Fitri 1438 Hijriah sudah terlihat di Kota Bandung setelah keputusan sidang isbat yang menetapkan hari raya pada jatuh pada esok hari.
Euforia menyambut Hari Raya Idul Fitri yang jatuh pada esok hari mulai terlihat di pusat kota Bandung.
Gema seruan takbir menghiasi sudut kota dan jalan-jalan arteri.
Meski begitu tidak terlihat adanya pawai kendaraan serta alunan suara beduk di atas kendaraan.
Masyarakat Kota Bandung juga sudah terlihat memadati area Masjid Raya Provinsi Jawa Barat yang berada di titik 0 km pusat Kota Bandung sejak sore tadi.
Dan seperti apa kemeriahan malam takbiran di Jakarta dan juga Bandung, kita akan bergabung dengan produser lapangan CNN Indonesia, ada Nur Aspasia dan juga Wilam Nasution.
Saya ingin ke sisi terlebih dahulu yang ada di Jakarta.
Sisi, ini sudah ada imbauan dari Kapolda Metro Jaya untuk menghimbau warga tidak melakukan takbir keliling.
Apakah dari pantauan Anda memang tidak ada warga yang melakukan takbir atau mungkin justru banyak warga yang keluar pada malam hari ini?
Ya, Sisi, silakan.
Baik, tampaknya ada gangguan komunikasi bersama dengan Nur Aspasya.
Mungkin kita bisa bergeser terlebih dahulu ke Wilam yang ada di Bandung, Jawa Barat.
Ya, Wilam, silakan dengan laporan Anda.
Bagaimana kemudian suasana malam takbiran di Kota Bandung, Jawa Barat tampaknya ramai sekali di belakang Anda saat ini.
Ya, selamat malam Reinhard dan selamat Hari Raya Idul Fitri 1438 Hijriah dari kami di Bandung.
Seperti dapat Anda lihat di belakang saya ini, terlihat begitu banyak orang yang merayakan malam suci, malam Hari Raya Idul Fitri di alun-alun Kota Bandung ini.
Selain di alun-alun Kota Bandung ini ada Masjid Raya.
Provinsi Jawa Barat.
Di sini juga dekat dengan pusat-pusat perbelanjaan hingga.
Sehingga masyarakat yang berada di sini ada yang masih berbelanja, menghabiskan sisa THR-nya mungkin untuk melengkapi kebutuhan Idul Fitri.
Dan ada juga yang beristirahat setelah berbelanja seharian.
Dapat kita lihat di sini orang-orang beristirahat, ada juga yang melaksanakan sholat isya dan sebagainya.
Terkait takbir keliling, Reinhardt, memang Polrestabes Bandung juga menghimbau.
Himbau bahwa warga tidak melakukan takbir keliling ini terkait dengan faktor keamanan dan keselamatan.
Beberapa hari sebelum ini sempat beredar hoax seperti itu bahwa Polrestabes Bandung melarang.
Tapi ini sebenarnya bersifat himbauan.
Dan sepanjang pantauan kami di malam takbiran ini hingga pukul kurang lebih 9 ini memang terlihat jarang sekali ada yang melakukan takbiran.
Dan memang dianjurkan bagi warga yang hendak melakukan takbiran keliling dapat memberitahu pihak kepolisian.
Sehingga dapat dilakukan pengawalan.
Ini terkait untuk keselamatan mereka juga, Reinhardt.
Dan pihak kepolisian juga telah menurunkan 2.000 personil dalam operasi Ramadhania 2017 ini.
Dalam tidak hanya mengamankan untuk malam Idul Fitri ini, tapi juga mengamankan untuk sholat Idul Fitri besok dan sisa arus mudik.
Di Bandung, Jawa Barat, dan dari Anda saya ingin kembali ke Noras Pasia lagi untuk memantau bagaimana.
Malam takbiran di kota Jakarta. Kita akan ke Sisi. Sisi, bagaimana kemudian kemeriahan malam takbir di ibu kota saat ini?
Baik, kami kembali mengalami gangguan bersama dengan Nur Aspasya.
Tapi demikian tadi sejumlah pantauan dari.
Malam takbiran baik di Jakarta dan juga di Bandung.
Terima kasih untuk Wilam Nasution langsung dari Bandung, Jawa Barat.